Politisi Partai Gerindra Sodik Mujahid menilai pidato Joko Widodo dalam kegiatan Visi Indonesia Minggu malam.
Tak sepantasnya menjadi pidato seorang presiden.
Sodik menilai pidato yang disampaikan Jokowi seperti pidato seorang kepala daerah atau menteri.
Demokrasi, termasuk juga membahas soal oposisi.
Sodik menyayangkan dalam pidatonya Jokowi menyebut soal oposisi.
Menurut Sodik, hal ini tidak sepantasnya disampaikan Jokowi.
Sodik juga menambahkan pidato Jokowi kurang visioner dan hanya memaparkan program-program yang telah ada.
Sodik pun memberi saran sebaiknya Jokowi melanjutkan program revolusi mental yang masih tertunda di 5 tahun ke depan.
Nah, saya tidak melihat dalam pidato Presiden Jokowi kemarin sebuah visi ke depan. Ya.
Itu hanya program-program saja yang mungkin layak dilakukan oleh seorang menteri atau paling tinggi juga seorang gubernur.
Ya. Jadi tidak ada sebuah visi yang jauh ke depan, dia akan dilaksanakan dalam tempo 5 tahun. Ya.
Yang kedua, saya melihat tadi tidak terkait dengan visi itu membangun pola demokrasi bagaimana. Ya.
Pola menghilangkan kembali sikap otoriter.
Kemudian menghilangkan kembali penyakit bangsa korupsi, bahkan disinggungnya hanya soal pungli.
Jadi itu yang saya tidak melihat sebuah visi yang jauh, lebih kepada hal teknis yang mungkin itu dilakukan oleh seorang menteri.
Selain dari politikus Gerindra, kritikan juga datang dari Institute Criminal of Justice Reform ICJR menilai Jokowi tak menyinggung banyak soal pembangunan negara hukum dan jaminan hak.
Pidato Presiden terpilih Joko Widodo mengenai visi Indonesia yang dihelat di Sentul, Bogor Minggu malam.
Menyinggung sejumlah poin penting termasuk mengenai pembangunan sumber daya manusia, investasi, reformasi birokrasi, penggunaan APBN,
Serta pembangunan infrastruktur yang berkelanjutan.
Arahnya harus ke sana, fokusnya harus ke sana.
Selama pidato ini pula, Jokowi mengekspresikan.
Kegeraman serta kekesalannya terhadap penghambat tercapainya realisasi aspek-aspek tersebut.
Dalam aspek reformasi birokrasi misalnya, Jokowi akan membubarkan lembaga negara yang tidak bermanfaat dan bermasalah.
Kalau ada lembaga-lembaga yang tidak bermanfaat dan bermasalah, saya pastikan saya bubarkan.
Namun dari sejumlah aspek yang disampaikan Jokowi,
JR mengkritik visi Jokowi Ma'ruf 5 tahun ke depan.
Dari keterangan tertulis yang diterima redaksi,
Direktur Eksekutif ICJR Anggara menyesalkan.
Pidato politik Jokowi sama sekali tak menyinggung soal pentingnya membangun negara berdasarkan hukum.
Dan memperkuat jaminan hak asasi manusia.
Dalam konteks pidato presiden itu,
ICJR mengingatkan pembangunan negara hukum harus jadi agenda prioritas pemerintahan Jokowi Ma'ruf 5 tahun ke depan.
Pembangunan negara hukum.
Bukan hanya agenda kerja pemerintah.
Namun merupakan kewajiban konstitusional bagi tiap Presiden Republik Indonesia.
Menanggapi itu, Direktur Program Tim Kampanye Nasional Arya Bima.
Seperti dikutip cnnindonesia.com membantah.
Jokowi tak memprioritaskan permasalahan hukum dan HAM.
Namun Arya tak menampik jika Jokowi lebih memprioritaskan persoalan ekonomi.
Selain Jokowi, calon wakil presiden terpilih Ma'ruf Amin mengajak agar seluruh rakyat Indonesia.
Bahu-membahu untuk membangun Indonesia yang lebih maju dengan menguatkan satu sama lain.
Apakah kita siap berbakti?
Apakah kita siap mengabdi?
Karena itu saya minta berdiri untuk bersama menyanyikan Padamu Negeri.
Dan kita langsung saja membahas terkait.
Topik ini dengan narasumber saya yang sudah hadir di studio.
Yang pertama di sebelah saya ada Mbak Siti Zuhro, pengamat politik LIPI.
Mbak Wiwi, terima kasih sudah hadir malam ini di Prime News.
Dan juga ada Bang Anggara, Direktur Eksekutif ICJR.
Terima kasih. Selamat malam sudah hadir.
Dan ada Bang Lukman Edi juga yang juga kita undang.
Mungkin sebentar lagi akan bergabung dengan kita malam ini.
Tapi sebelum itu saya ke Bang Angga dulu deh.
Apa yang disampaikan oleh calon presiden begitu ya.
Presiden terpilih Jokowi Maruf tadi malam adalah visi Indonesia.
Ternyata dari Bang Angga dan teman-teman di ICGR ada catatannya ini.
Khusus untuk penegakan hukum dan HAM nggak dimasukin di situ.
Sebenarnya poin apa yang sebenarnya ingin dicatat di situ yang ingin disampaikan, Bang Angga?
Ya gini, pertama visi Indonesia itu presiden nggak perlu cari jauh-jauh.
Pembukaan Undang-Undang Dasar kita sudah ada.
Visi Indonesia itu ada empat kan.
Mencerdaskan kehidupan bangsa.
Sejahtera kesejahteraan umum, mengupayakan perdamaian dunia dan lain sebagainya.
Dan untuk mencapai visi itu, prinsip negara berdasarkan hukum itu adalah fundament.
Maka itu ditaruh di pasal 1 di Undang Undang Dasar kita, pasal 1 ayat 3 tepatnya.
Artinya buat kami itu harusnya jadi prioritas.
Bagi setiap Presiden Republik Indonesia.
Jadi nggak bisa tuh.
Kita tidak bisa bicara pembangunan ekonomi tanpa membangun negara berdasarkan hukum.
Tidak ada ceritanya negara modern yang sukses di dunia ini.
Yang mau membuka pintu investasi, membuka lapangan kerja kalau tidak membangun negara berdasarkan hukum.
Nah, yang kedua, yang paling menarik sebetulnya Presiden juga bicara soal pembangunan sumber daya manusia.
Salah satu yang saya catat pada waktu itu adalah.
Presiden bicara soal stunting.
Persoalannya adalah presiden tidak bicara soal pencegahan perkawinan anak.
Padahal sumber terbesar dari masalah stunting adalah perkawinan anak.
Angka perkawinan anak kita itu nomor 7 rankingnya di dunia.
Itu salah satu ya, perkawinan anak ya. Perkawinan anak.
Artinya ya.
Artinya masalah-masalah itu tidak akan bisa diatasi kalau presiden tidak memprioritaskan pembangunan negara berdasarkan hukum.
Negara berdasarkan hukum itu kan indikatornya cuma dua.
Satu, jaminan terhadap perlindungan hak asasi manusia.
Dan dua, jaminan terhadap kepastian hukum.
Dunia usaha penting punya kepastian hukum.
Tanpa ada kepastian hukum, maka mereka nggak akan masuk ke sebuah negara.
Itu udah kuncinya. Bagaimana dengan pelindungan HAM?
Tentu karena nomor satu adalah perlindungan hak asasi manusia, itu juga harus diadres oleh setiap presiden.
Tanpa ada itu ya kita akan menyaksikan kan.
Sekarang ada kasus Nuril, nanti mungkin ada kasus apa lagi.
Kasus Nuril itu kan hanya letupan-letupan saja yang.
Masih banyak yang tidak termonitor di masyarakat. Yang terjadi.
Dan bagaimana tugas seorang presiden untuk memperbaiki sistem hukum ini.
Itu satu ya, kasus Nuril itu jadi salah satu tolak ukur.
Kalau kemudian penegakan hukum dan HAM ini ternyata memang belum baik.
Ya, termasuk soal perkawinan anak tadi. Oke.
Tapi kan di lapangan kita melihat bahwa sekarang nih.
Misalkan.
Pencegahan korupsi, KPK sedang bekerja untuk menyaring para pemimpin.
Artinya ini ada komitmen untuk pemberantasan korupsi dari aspek hukum.
Nuril kan juga ini sedang berusaha untuk mendapatkan amnesti.
Begitu. Artinya secara di lapangan kita sudah melihat itu juga sebenarnya dilakukan.
Tapi tidak di-mention dalam visi Indonesia.
Ya enggak bisa. Karena sebagai presiden tugas dia adalah melaksanakan undang-undang dasar.
Undang-Undang Dasar sudah mensyaratkan bahwa visi dari Indonesia itu ada empat.
Nggak usah pergi ke mana-mana, nggak usah jauh baca yang lain-lain.
Baca saja pembukaan Undang Undang Dasar kita.
Dan fundamennya sudah jelas, fundamennya adalah negara berdasarkan hukum.
Karena itu sudah ada legal standingnya begitu?
Nggak boleh, setiap presiden harus ngomong.
Karena nggak ada negara di dunia ini yang bisa sukses tanpa address seriously soal negara berdasarkan hukum.
Oke, oke. Berarti menurut Bang Angga dan teman-teman bahwa aspek penegakan hukum dan HAM ini dikesampingkan?
Tidak menjadi prioritas terutama.
Karena memang tidak di-mention di dalam visi Indonesia.
Ini kebetulan beliau kan pidato politik sebagai presiden terpilih.
Tentu kita akan lihat apa yang akan jadi prioritas presiden selama 5 tahun ke depan.
Oke, kita akan lebih lanjut mengkonfirmasi ini ke Bang Lukman Edi yang sudah hadir juga di studio.
Dan nanti ke Mbak Wiwi juga saya akan tanya.
Apa iya nih perlu
Di-mention juga poin-poin yang tadi disebutkan oleh Bang Angga.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Dan kita sudah kedatangan Bang Lukman Edi, Ketua DPP PKB yang juga kita ketahui dari parpol pendukung Jokowi Ma'ruf.
Tadi Bang Lukman, Bang Angga tadi sudah bilang bahwa.
Poin dari visi Indonesia yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Itu tidak memprioritaskan penegakan hukum dan HAM.
Padahal secara fundamental itu berada di poin yang paling utama lah sebenarnya.
Tapi sebelum ke Bang Lukman, saya ke Mbak Wiwi dulu.
Kalau catatan Mbak Wiwi gimana?
Memang semalam itu kalau kita lihat 5 poin ini lebih fokus dan detail dan sangat tajam.
Memuluskanlah persoalan persoalan ekonomi, infrastruktur, APBN dan segala macam.
Tapi yang untuk porsi penegakan hukum dan HAM ini tidak di-mention begitu seperti yang dicatat oleh Bang Angga.
Kita berharap mudah mudahan Pak Jokowi tidak lupa ya.
Maksudnya lupa disebutin atau ke skip atau gimana?
Iya, kalau kita tidak mendengar berarti tidak disebutkan.
Tidak mungkin kan Mas Anggara.
Mengevaluasi gitu ya, mereview itu dan memberikan masukan tentang itu kalau memang sudah mendengar.
Artinya kita berdoa kalau itu tidak disebutkan, tolong gitu ya, itu dipertimbangkan.
Karena bagaimanapun juga saya sangat setuju ya bahwa masalah penegakan hukum, penegakan HAM.
Ujung-ujungnya adalah penegakan keadilan.
Dan di situ sebetulnya crucial issues kita gitu.
Membangun ekonomi sangat penting.
Tapi tadi itu bagaimana membangun tanpa menghadirkan satu stabilitas keamanan gitu ya.
Satu stabilitas katakan politik gitu.
Dan ujung ujungnya adalah harus di backup, dilandasi oleh katakan kualitas hukum kita yang bagus.
Jadi keberpihakan Pak Jokowi dalam hal ini harus mengedepan.
Karena di periode pertama juga banyak yang mengkritisi bahwa dikatakan Pak Jokowi kok tidak concern ini dengan penegakan hukum.
Dengan penegakan HAM gitu ya.
Dan ujung ujungnya penegakan keadilan.
Dan ini legacy sebetulnya untuk Pak Jokowi kalau mau mengedepankan itu.
Karena nanti tahun depan ini akan ada yang namanya pilkada.
Serentak lagi kan di 2020 lah.
Untuk itu ya memang sudah mulai harus dibangun bagaimana keberpihakan katakan rezim Pak Jokowi yang kedua kali ini gitu ya.
Untuk periode kedua ini.
Bahwa betul-betul memprioritaskan mengedepankan HAM itu sangat penting.
Apalagi katanya mau mengundang investor.
Investor itu harus punya kepastian hukum di internal itu.
Catatannya Mbak Wiwi, apa sih sebenarnya faktor utama kenapa kemudian tidak mau bermuka-muka begitu?
Maksudnya tidak mau linier dengan penegakan hukum dan HAM.
Karena kan kalau kita lihat seperti Mbak Wiwi bilang, investor juga ada jaminan hukum untuk berinvestasi.
Dan segala pembangunan infrastruktur ini juga harus dilandasi oleh aspek hukum.
Apa kemudian faktornya?
Bisa jadi memang itu luput ya.
Luput atau tidak memberi keuntungan atau?
Pak Jokowi tidak terlalu lekat gitu ya dengan isu isu yang berkaitan dengan penegakan hukum.
Kalau kita katakan secara eksplisit seperti ini seolah olah kita disalahkan.
tapi menurut saya tunjukkan bahwa pak jokowi ini punya emosi

Punya empati tinggi terhadap kita ini sedang mengalami darurat korupsi di Indonesia.
Darurat korupsi tidak mungkin diberantas tanpa katakan nantinya itu dalam pidato politik ini dia mengawali bahwa bagi Indonesia gitu kan.
Bahwa tidak hanya membangun demokrasi atau melakukan reformasi birokrasi, tapi penegakan hukum adalah nomor satu.
Kita akan mengedepankan katakan HAM juga. Lah.
Itu lebih asik gitu.
Kita mendengarkan.
Dengan begitu ada kepastian.
Dari kita sehingga Mas Anggoro.
Batinnya gitu bahwa memang.
Pak Jokowi di periode.
Keduanya betul-betul punya.
Empati tinggi terhadap pemberantasan.
Korupsi. Saya yakin.
Seperti periode yang lalu beliau sangat.
Suap diberantas. Jangankan.
Ribu pun mau dikejar kan gitu.
Tapi tolong itu bukan hanya untuk.
Bukan untuk basa basi. Tapi.
Betul betul ada pemberantasan.
Yang sekarang berjalan pun.
Dirasa belum cukup begitu ya?
Sangat belum cukup dan itu mungkin.
Sebagai pegiat HAM.
Pegiat penegakan hukum gitu ya.
Itu banyak sekali ya.
Kekecewaan kepada Pak Jokowi ya.
Karena apa artinya kita
Membangun ekonomi kalau kita tidak.
Kedepankan juga masalah hukum.
Oke, kalau gitu saya langsung deh ke
Dan Ma'ruf waktu itu.
Menyampaikan optimistis bagaimana.
Kemudian penegakan hukum dan HAM ini.
Akan semakin baik.
Karena memang melihat bahwa.
Indonesia semakin maju, semakin modern.
Dan itu tegas disampaikan.
Saat itu begitu, janji politiknya begitu.
Tapi kemudian kemarin.
Catatan Bang Angga ternyata nggak ada.
Kita positive thinking dulu, emang nggak.
Dibikin atau ke skip bacanya atau gimana?
Kita membaca prioritas prioritas apa yang.
Disampaikan oleh Pak Jokowi itu nggak bisa.
Sepotong-sepotong juga ya.
Bahwa penyampaian visi Indonesia.
Minggu malam kemarin itu.
Itu kan bagian yang tidak terpisah sebenarnya.
Di tempat yang sama Pak Jokowi juga.
Menyampaikan visi Indonesia pada jilid 1 masa kampanye yang lalu. Jadi kan ini nyambung nih, ya, nyambung.
Jadi kalau kita melihat.
Pidato Presiden Minggu malam kemarin seharusnya.
Bahagian yang tidak terpisah dari pidato beliau sebelumnya.
Di tempat yang sama dengan acara yang sama.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, memang kalau kita searching gitu ya.
Mencari diksi penegakan hukum HAM.
Mungkin nggak secara eksplisit.

Tercantum di dalam.
Teks.

penegakan hukum ham
mungkin enggak secara eksplisit
tercantum di dalam
Tetapi kalau kita cermati secara
Lebih mendalam, ini kan sama.
Apakah beliau kemudian tidak memprioritaskan?
Soal mengatasi kesenjangan.
Kita nggak mendengar.
Di pidato beliau kemarin.
Beliau bicara soal kesenjangan, soal misalnya.
Gini rasio beliau tidak bicara soal itu ya.
Beliau tidak bicara soal.
Pertumbuhan ekonomi misalnya gitu ya.
Tetapi apakah itu kemudian tidak menjadi
Prioritas bagi beliau. Kan tidak seperti itu.
Beliau juga tidak bicara.
Soal pertahanan dan keamanan misalnya.
Kita searching diksi.
Pertahanan keamanan nggak muncul itu kalau.
Dalam teks pidato beliau.
Tapi apakah beliau tidak memprioritaskan?
Seperti itu. Nah, oleh sebab itu.
Paling tidak menjelaskan seperti ini.
Misalnya bicara soal penegakan hukum ya.
Penegakan hukum tidak bisa kita.
Cari dalam teks itu.
Tetapi ketika beliau bicara soal.
Birokrasi dia akan.
Para birokrat-birokrat yang memanfaatkan.
Jabatannya misalnya untuk.
Penyimpangan, ya, bukan saja.
Dia kejar ya. Akan.
Beliau berhentikan, bahkan lembaganya saja.
Kalau ada lembaga yang.
Misalnya tidak efektif, nyata-nyata.
Kemudian menimbulkan biaya tinggi.
Beliau akan bubarkan gitu.
Gambaran dari tegak lurusnya beliau.
Penegakan hukum. Yaitu tergambar.
Pidato beliau tentang fokus.
Sipil negara, birokrat dan.
Nah, apa namanya?
Menurut saya juga bahagian dari kesadaran.
Yang komprehensif dari Pak Jokowi.
Potensi apa sih selama ini?
Terjadi praktek gratifikasi.
Potensinya di mana sih selama ini?
Terjadi praktek korupsi.
Nyata nyata memang di birokrasi kita.
Gitu ya, hampir tidak ada.
Pungli-pungli yang lepas dari
Ikut campur tangannya birokrasi.
Ya, hampir tidak pernah ada.
Ya, terlepas dari Taman Bekasi.
Nah, oleh sebab itu, focusing.
Beliau ketika menyampaikan soal.
Reformasi birokrasi menurut saya.
Bisa kita hubungkan kepada.
Penegakan hukum itu sendiri.
Itu satu hal. Sekarang soal HAM misalnya.
Cermati tadi malam itu.
Lima poin yang disampaikan itu.
Prioritas memang untuk ekonomi.
Bahkan secara detail itu memang benar-benar.
Disebutkan dengan diksi diksi.
Yang tegas, ekonomi yang.
Berkembang atau infrastruktur.
Itu yang akan dibangun itu.
Bahkan secara detail dijelaskan begitu.
Artinya kalau untuk poin.
Penegakan hukum dan HAM ini secara fundamental.
Harusnya juga ada poin tersendiri begitu.
Ya itu tadi, kalau kita
Searching diksi penegakan hukum mungkin kita.
Tidak ketemu, ya. Tetapi
Garis merahnya bisa kita ambil itu ya. Berarti memang tetap harus.
Diksi diksi tentang itu.
Tentu membaca secara keseluruhan visi misi.
Prioritas beliau yang saya sebutkan.
Tadi tidak bisa kita pisahkan antara.
Pidato beliau yang pertama dulu di Sentul.
Juga ya ketika masa kampanye dengan.
Pidato beliau hari ini karena ini.
Bagian kesatuan sebenarnya.
Resikonya apa sih bang kalau memang tidak disebutkan?
Stabilitas suatu negara itu.
Memerlukan kepercayaan rakyat terhadap hukum.
Nah, saya rasa semua orang.
Tahu lah, jadi rahasia umum bahwa.
Rakyat, kepercayaan rakyat terhadap hukum itu rendah sebetulnya.
Sehingga rakyat perlu diberi.
Apa ya, diberi.
Umpan bahwa presiden akan melakukan sesuatu untuk memperbaiki sistem hukum dan hukum itu sendiri.
Nah, itu gunanya banyak sebetulnya.
Terhadap dunia usaha akan.
Juga berjalan dengan baik.
Investasi akan datang.
Konflik lahan antara.
Korporasi-korporasi besar dengan masyarakat adat.
Juga bisa berkurang kalau.
Beliau serius bicara soal.
Membangun negara hukum, bukan.
Penegakan hukum ya, karena penegakan hukum itu hanya bagian kecil.
Dari membangun negara hukum.
Nah, yang kita.
Sebetulnya konsep negara hukum ini.
Pak Lukman, bahwa di pidato yang
Pertama pun tidak bicara sebetulnya.
Bicaranya hanya parsial soal pemberantasan terorisme.
Korupsi misalnya. Kalau kita
Bicara negara berdasar hukum, korupsi juga.
Harusnya indeks persepsi korupsi kita.
Semakin mengecil setiap tahun. Kan ini cenderung.
Stagnan sebetulnya. Ya betul mengecil.
Tapi tidak yang.
Yang progresif mengecilnya. Nah, ini kan.
Menandakan ada yang salah dengan.
Pembangunan sistem hukum dan pembangunan.
Hukum itu sendiri. Saya setuju dengan Profesor.
Siti Zuhro tadi bahwa kita perlu.
Hukum yang berkualitas. Nah, tanpa
Bisa menggerakkan dunia usaha, kita bisa menggerakkan.
Investasi. Di dunia internasional juga sekarang.
Udah bicara hubungan antara hak asasi.
Manusia dan dunia bisnis. Bisnis dan
HAM. Nah, itu berarti memang ada.
Hubungannya. Jadi tidak mungkin.
Bisnis itu bisa berkembang kalau tidak ada jaminan.
Perlindungan hak asasi manusia. Semudah.
Itu sih sebetulnya. Termasuk tadi soal.
Bicara stunting tidak.
Bicara perkawinan anak. Padahal.
Mahkamah Konstitusi sudah bilang.
Bahwa dalam waktu 3 tahun.
Pemerintah dan DPR harus segera.
Mengubah batas usia perkawinan anak. Oke.
Dan sekarang sudah.
Diproses di DPR, tapi belum.
Ada nih, kapan ketemu nih untuk.
Bicara soal penghentian perkawinan anak.
Justru penting dan ada di meja beliau.
Oke, nah Bang Lukman lebih detail.
Disampaikan oleh Bang Angga, bagaimana?
Penegakan hukum sudah saya sampaikan.
Tadi ya penjelasannya.
Kemudian yang kedua yang
Belum mungkin soal
Sekali lagi kalau kita searching soal.
Misalnya HAM di dalam.
Pidato beliau tidak akan ketemu.
Diksi itu. Apa karena memang tidak ada
Bukan. Saya ingin.
Ingin menjelaskan. Bukan, bukan seperti itu. Saya kira.
Apa yang disampaikan beliau soal
Hak hak sosial masyarakat.
Pemenuhan pendidikan. Beliau.
Bicara banyak soal pendidikan ya.
Bahkan bukan saja pendidikan.
Anak Indonesia ini sudah.
Dewasa, bahkan dipersiapkan.
Atau anak-anak Indonesia itu dalam.
Kandungan, ya bicara soal stunting.
Implementasinya mungkin perlu didetilkan.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Angga.
Tadi ya. Mulai dari dalam.
Kandungan sampai kemudian.
Penciptaan lapangan kerja.
Ya, itu bukankah bagian dari
Pemenuhan hak asasi manusia.
Hak untuk mendapatkan kehidupan yang layak.
Hak untuk mendapatkan pendidikan.
Hak untuk mendapatkan.
Kesejahteraan sosial dan lain sebagainya.
Nah, saya kira pendekatannya.
Semangat beliau untuk.
Saya kira ya mesti komprehensif juga.
Kita melihat Pak Jokowi gitu ya.
Tidak semata-mata misalnya dari.
Dari ya itu tadi kita searching diksi.
Ternyata tidak ada, padahal.
Sebenarnya secara.
Ruang lingkupnya itu.
Sudah mencakupi semua.
Sekomprehensif apa sih sebenarnya yang harus?
Dipahami begitu seperti Bang Lukman bilang?
Jadi tadi kan disebutkan bahwa di preambul.
Negara Republik Indonesia.

Semua pemerintah Indonesia.
Harus mengacu ke konstitusi kita.
Setiap pemerintahan tidak hanya.
Pak Jokowi, Bang Lukman.
Setiap pemerintahan kita.
Mintakan kita perlu pendekar.
Pendudukan hukum sampai seperti itu.
Dulu ada yang dari.
Sulawesi Selatan siapa?
Pak Baharudin Lopa.
Tapi tidak lama kan gitu.
Jadi bukan karena lalu ada.
Kritisi kepada Pak Jokowi, tidak.
Mintakan penegakan hukum nomor satu.
Di Indonesia. Kita butuh demokrasi.
Lebih butuh adanya tadi itu.
Kualitas hukum, bagaimana sistem.
Hukum yang berkualitas.
Bisa memberikan payung sekaligus.
Landasan gitu ya bagi.
Kita bernegara. Itu.
Penting sekali. Karena apa?
Karena keberadaban kita.
Negara yang beradab itu.
Kan ditandai oleh.
Betapa masyarakat warga.
Masyarakat warga negara itu.
Tidak hanya cinta.
Atau memiliki rasa apa.
Tapi dia juga menunjukkan.
Keberadabannya tadi itu.
Dan itu menunjukkan bahwa dia di.
Level tertentu dia sudah.
Paham hukum, dia terikat.
Secara hukum. Dia apa ya?
Taat gitu ya.
Taat dan tentu.
Dia takut kalau melanggar hukum.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Karena dua periode kan.
Janjinya kalau periode pertama kan belum selesai.
Belum selesai, baru 4 tahun gitu.
Oke, sekarang kita mintakan. Makanya.
Mungkin lupa. Kita berdoa.
Jangan dilupakan, ini penting sekali.
Komitmen itu kan di periode pertama juga.
Sudah sering digaungkan, lupa.
Memang bagaimanapun juga ini.
Mumpung ada partai pendukung gitu ya.
Yang tidak tertutup kemungkinan.
Juga kader kadernya akan menjadi menteri.
Kita mintakan itu nomor satu.
Hanya melalui itu.
Indonesia insya Allah bisa.
Menjadi negara yang tidak sekedar.
Demokratis tapi punya keberadaban.
Beradab tadi itu. Oke.
Tidak hanya sekadar.
Menjadi janji politik begitu ya.
Rekomendasi dari Bang Angga juga nanti atau dari.
Bang Lukman, bagaimana ini kan sudah.
Udah kadung nih, udah diumumkan.
Secara terapan yang akan.
Dilakukan oleh pemerintah ke depan. Kita akan.
Break dulu, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini dan.
Tadi sudah disampaikan oleh Mbak Siti, Mbak.
Komitmennya itu yang.
Harus dipertanyakan begitu. Tapi.
Kalau sudah begini.
Bang Lukman, sebelumnya.
Nih, tidak ada rekomendasi.
Dari apa namanya?
Tengah gaduh sekarang ini kan.
Persoalan HAM dan penegakan.
Hukum di masa.
Pilpres inilah ini juga cukup jadi.
Sorotan begitu. Kenapa kemudian
Ini tidak di.
Dimasukkan saja kemudian.
Walaupun dimaknai kemudian dengan eksplisit.
Kenapa tidak itu yang dilakukan?
Biar komitmen itu ada begitu.
Gitu ya. Kita ini semua penafsir kan.
Kita semuanya penafsir.
Bukannya tidak perhatian terhadap.
Penegakan hukum bukan.
Tidak menjadi prioritas ya. Termasuk.
Juga bukan tidak menjadi prioritas, tetap.
Menjadi prioritas beliau, apalagi kalau.
Kemudian kita mau.
Pidato beliau yang pertama, kemudian.
Masa kampanye, kemudian dokumentasi.
Yang ada dalam visi misi yang diserahkan.
Kepada KPU yang menjadi dokumen publik.
Tercantum di situ.
Semua tercantum di situ. Artinya.
Perhatian fokus beliau.
Terhadap penegakan hukum itu.
Apa namanya, tetap.
Beliau miliki ya. Nah, kalau kemudian.
Dalam pidato yang kemarin.
Yang terbatas itu kemudian tidak.
Secara eksplisit ya berkenaan dengan.
Penegakan HAM misalnya.
Penegakan hukum misalnya.
Yang pemerhati HAM.
Dan lain sebagainya. Maklum, Bang Angga.
Mungkin masih ada kasus-kasus.
Yang masih menjadi PR kita bersama.
Berbagai macam narasi yang.
Pak Jokowi sampaikan.
Itu tetap akan beliau akan selesaikan.
Itu tetap akan beliau selesaikan.
Tetap akan beliau selesaikan.
Sudah ada bisik-bisik begitu yang mana dulu nih?
Ini PR-nya yang akan dikerjakan.
Beliau hanya menyampaikan ini memang.
Ini kasus yang rumit gitu.
Yang tidak bisa juga kita serampangan.
Untuk menyatakan siapa yang bersalah, siapa yang bersalah.
Ada tersandra kepentingan di situ?
Ibaratnya begini, ibaratnya kita ini.
Mencabut sehelai rambut.
Dalam tumpukan tepung.
Nggak boleh kemudian tepungnya itu.
Menjadi berantakan hanya untuk mencari.
Rambut misalnya gitu ya.
Atau dalam istilah yang lain.
Kita tidak bisa kemudian.
Membakar lumbung untuk mencari tikus.
Yang ada di dalamnya ya.
Nah, oleh sebab itu perlu sebuah kehati-hatian. Ya.
Itu yang bisa saya tangkap dari beberapa narasi.
Yang beliau sampaikan ya. Ini kasus.
Yang sulit, tapi tetap punya komitmen.
Untuk menyelesaikannya sampai selesai.
Ngeri-ngeri sedap juga ya, membakar lumbung.
Semua untuk HAM dan penegakan.
Hukum ini atau ada.
Beberapa pihak yang memang untouchable.
Begitu sehingga kemudian ini tidak lugas.
Disampaikan atau apa yang
Anda rekomendasikan selanjutnya?
Kalau bicara soal tadi Bang Lukman.
Bicara soal kehati-hatian itu justru menunjukkan.
Bagaimana presiden tidak hati-hati dengan konstitusi kita.
Konstitusi kita sudah menjelaskan.
Visi Indonesia dan setiap.
Presiden Republik Indonesia harus ke situ tuh.
ke pembukaan negara seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan fundamen dasarnya jelas.
Pasal 1 ayat 3, negara Indonesia adalah negara
Berdasarkan hukum, selesai. Artinya.
Itu yang harus jadi setiap fundament.
Mestinya bicara stressing terus menerus.
Soal negara hukum, negara hukum, negara hukum.
Negara hukum itu indikatornya dua.
Bicara soal hak asasi manusia.
Bicara soal kepastian hukum. Itu udah.
Bahwa beliau punya prioritas.
Di bidang pembangunan ekonomi, prioritas di bidang.
Infrastruktur, tentu kita apresiasi itu.
Tetapi ketika melupakan.
Dalam tanda kutip ya, mudah-mudahan seperti yang.
Prof. Siti Zuhro sampaikan beliau lupa.
Ironi buat kami bahwa.
Nggak mungkin apa yang diinginkan.
Oleh Presiden dalam prioritas 5 tahun.
Ke depan pemerintahannya di bidang ekonomi itu.
Akan tercapai kalau.
Bicara soal negara berdasarkan hukum.
Oke. Nah, selanjutnya apa?
Dari Anda dan ICGR.
Untuk mengawal ini.
Kemarin visi dan.
Remisi itu sudah dipaparkan.
Dan ternyata apa yang Anda
Khawatirkan ini tidak ada, apa yang akan Anda
Jadi gini, ada kesempatan sekali lagi.
Kan, pidato di depan sidang.
MPR sebetulnya. Oke. Nah, itu.
Pidato sebagai presiden terpilih ya, bukan.
Sebagai Presiden Republik Indonesia.
Di Agustus nanti, tapi pidato.
Sebagai presiden terpilih di Oktober nanti.
Jadi harus direvisi itu ya?
Beberapa catatan-catatan itu tadi ya. Wajib.
Bagaimanapun jadi tadi saya sampaikan bahwa.
Itu yang juga. Ya, mudah-mudahan Bak Lukman nanti.
Menyampaikan pada presiden.
Tinggal mendiksikannya, menarasikannya.
Bahan-bahan dasarnya sudah ada.
Itu selalu diketempatkan di poin kesekian.
Padahal itu harusnya poin pertama. Pasal
Undang-undang dasar kita selalu bilang.
Indonesia adalah negara berdasarkan hukum.
Presiden Republik Indonesia itu.
Semestinya bicara dalam setiap.
Politik, mau itu pidato kenegaraannya.
Dia harus bicara soal negara berdasarkan hukum.
Banyak presiden Republik Indonesia itu.
Lupa bicara soal negara berdasarkan hukum.
Jadi bukan hanya.
Presiden Jokowi. Cuma kan ini kan.
Beliau ini kan presiden yang dipilih oleh.
Rakyat secara langsung dan mendapatkan mandat dari rakyat.
Tentu kami melihatnya dengan khawatir kan.
Kalau presiden bicara investasi.
Saja tidak bicara negara berdasarkan hukum.
Akan banyak korban-korban penggusuran.
Yang atas nama infrastruktur.
Karena beliau kemarin sudah secara lugas bilang.
Akan kita singkirkan.
Hambatan terhadap pembangunan infrastruktur.
Nah, yang kayak begitu akan muncul banyak.
Melihat apa yang sudah terjadi gitu.
Dan ke depan ini juga.
Sedang dipersiapkan strateginya, masih ada harapan?
Bagi perspektif hukum dan HAM ini?
Periode keduanya dan Pak Jokowi.
Nothing to lose, saya tidak punya beban.
Ingin melakukan kerja kerja.
Yang lebih nyata dan sebagainya.
Ya, masyarakat sekarang menuntut.
Gitu loh. Ini kan tadi disebutkan.
Pilpresnya langsung dari rakyat.
Oleh rakyat untuk rakyat kan gitu.
Nah, sekarang akan dituntut.
Pak Jokowi tentu berbeda.
Dengan 2014 ya, 2019.

Itu akan dievaluasi.
Dan sangat serius gitu. Karena.
Kita tahu kan di luar sana.
Banyak yang kecewa dengan Pak Jokowi.
Lalu berkaitan juga.
Dengan masalah hukum kan gitu.
Oleh karena itu dengan beban pekerjaan.
Masalah hukum yang belum tuntas.
Dan sebagainya, termasuk.
Pelanggaran HAM yang juga belum dituntaskan.
Tulus tadi itu tidak ada beban.
Bahwa dia juga katanya.
Tidak punya kaitan dengan masa lalu.
Gitu kan. Itu tunjukkan.
Itu dari jalan tol ya.
Makanya jangan jadi politik pencitraan.
Kita menunggu itu.
Sebetulnya. Oke, kita tunggu.
Bang Lukman dan teman-teman nanti.
Untuk merevisi dan momentumnya di.
Disampaikan ya hasil diskusi. Bang Angga bilang tadi.
Di CNN.
Ada yang ditambahkan atau dikurangi atau?
Raw materialnya sudah ada, tinggal nambah.
Kita akhiri diskusi kita malam ini.
Terima kasih, CNN Indonesia Prime News akan.
Segera kembali usai jeda berikut, tetap bersama kami.